Dampak pandemi COVID-19 bagi Indonesia dirasakan cukup besar.
Pertumbuhan ekonomi kuartal pertama 2020 ternyata anjlok ke 2,97%.
Angka ini meleset jauh dari prediksi Menteri Keuangan.
Di mana pertumbuhan ekonomi diperkirakan masih berkisar di angka 4,5 hingga 4,7%.
Dengan data ini, pemerintah mengeluarkan skenario pemulihan ekonomi yang terdiri dari 5 fase.
Tiga fase diberlakukan pelonggaran PSBB pada sejumlah industri dan sektor bisnis pada awal hingga pertengahan Juni 2021.
Sementara dua fase lainnya akan dijalankan pada awal dan akhir Juli 2022.
Pengamat ekonomi dari Institute for Development of Economic and Finance atau INDEF menyayangkan.
Kebijakan pemerintah di tengah ketidakpastian data valid jumlah pasien terinfeksi dan kapan pandemi COVID-19 bisa diatasi.
Bila tidak ada protokol COVID-19 yang jelas,
Stimulus apa pun yang diberikan pemerintah dinilai tidak akan berjalan efektif dan justru semakin membebankan keuangan negara.
Pelonggaran PSBB tanpa disertai dengan pemberlakuan protokol COVID secara komprehensif.
Itu justru akan beresiko besar terhadap ekonomi.
Karena apa? Karena kita semakin tidak memiliki kepastian kapan COVID ini bisa kita atasi.
Kalau COVID ini semakin tidak ada kepastian waktu bisa diatasi.
Maka dampak ekonominya justru sangat besar.
Berapapun stimulus yang akan diberlakukan, diluncurkan oleh pemerintah.
Ini tidak akan mampu menjadi solusi dari dampak ekonomi dari COVID. Bapak Ibu sekalian.
Peter Abdullah menilai kondisi ekonomi Indonesia saat ini tidak terlalu terpuruk.
Jika dibandingkan dengan krisis pada tahun 1998 atau 2008 silam.
Kondisi pandemi COVID-19 saat ini dinilai menjadi suatu tantangan besar bagi industri perbankan.
Hal tersebut karena COVID-19 menjadi wabah global yang tersebar hampir di seluruh negara.
Sekarang ini yang perlu ditingkatkan itu adalah sense of crisis kita.
Karena apa yang kita hadapi sekarang ini.
Kondisinya jauh lebih kompleks, lebih besar dibandingkan tantangan krisis tahun 98.
Apalagi kalau kita bandingkan dengan tahun 2008.
Meski demikian, Core Indonesia menilai kondisi perbankan dan infrastruktur kelembagaan.
Serta kondisi real Indonesia saat ini akan lekas pulih jika pandemi COVID-19 berakhir dalam waktu dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan tv